Ya, kira-kira ke pegunungan, lautan, atau ke gurun ya. Ini tempat nantinya Pangeran Harry dan juga Meghan Markle akan menghabiskan honeymoon.
Karena kalau tempat pernikahan sudah diumumkan secara resmi, lain halnya dengan lokasi bulan madu Pangeran Harry dan juga Meghan Markle yang masih jauh dari jawaban pasti.
Namun sejumlah tempat diprediksi menjadi destinasi bulan madu bagi keduanya.
Pangeran Harry dan Meghan Markle berburu.
Madu. Kasak kusuk tempat keduanya menghabiskan bulan madu sudah tercium oleh sejumlah media luar negeri. Seperti dilansir people.com, sebuah wilayah eksotis di Afrika, tepatnya Namibia, menjadi salah satu destinasi Harry dan Meghan. Adalah camp di lembah Hoanib yang berada di Kaokoland.
Meski tergolong terpencil, tempat ini menawarkan perkemahan mewah dikelilingi gunung, bukit pasir, dan hamparan gurun yang indah.
Lokasi ini dekat dengan kehidupan satwa liar, layaknya petualangan alam di Afrika.
Sebagian lahan di sini juga ditetapkan sebagai kawasan konsesi.
Berdasarkan situs camp, beberapa kegiatan ditawarkan seperti
Mengunjungi kawasan konservasi jerapah dan perjalanan melacak keberadaan badak hitam.
Untuk menginap di perkemahan mewah ini, setiap orang harus merogoh kocek 660 dolar Amerika atau hampir 9 juta rupiah per malam.
Namibia bukan tempat baru memang bagi Pangeran Harry.
Pada 2015, Hari sempat menghabiskan 3 bulan waktunya di Namibia dalam rangka upaya konservasi.
Harry juga mengunjungi salah satu kerajaan kecil, Lesotho, menggalang kegiatan amalnya.
Harry dan Meghan juga sempat berlibur ke Botswana untuk merayakan ulang tahun Meghan.
Kabar lain juga mengatakan Harry dan Meghan akan mengikuti jejak saudaranya, Pangeran William dan Kate Middleton.
Berlibur ke salah satu pulau pribadi di lepas pantai Afrika Timur.
Apalagi pemerintah Seychelles memiliki regulasi resmi.
Yang melindungi privasi tamu mereka, alias pulau ini diklaim bebas mata-mata.
North Island yang berada 30 km dari Mahe di Seychelles hanya dapat dicapai menggunakan helikopter.
Pulau ini memiliki 11 villa dengan masing-masing akses menuju pantai.
Pasangan George dan Amal Clooney pernah menghabiskan bulan madu juga di tempat yang sama.
Laut juga merupakan tempat tak asing bagi orang tua Harry dan William.
Pangeran Charles dan Lady Diana menghabiskan bulan madu mereka di kapal Royal Yacht Britannia pada 19.
Selama 2 minggu keduanya menghabiskan waktu di Laut Mediterania.
Pernikahan Meghan Markle dan Pangeran Harry digelar di St. George Chapel 19 Mei.
Kita tunggu saja ya ke mana keduanya akan menghabiskan bulan madu mereka.